Usai kericuhan, kondisi Lembaga Permasyarakatan Kelas 1 Kota Cirebon pada Rabu siang sudah berangsur normal.
Namun polisi masih berjaga di sekitar lapas.
Pemicu kericuhan diduga akibat protes warga binaan terhadap razia rutin yang dilakukan petugas lapas.
Pasca kerusuhan, kondisi lembaga pemasyarakatan kelas 1 Kota Cirebon, Jawa Barat pada Rabu siang sudah berangsur normal.
Namun hingga Rabu sore, anggota polisi dari Polres Cirebon dan Brimob Detasmen C Polda Jawa Barat.
Masih bersiaga di sekitar Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Kesambi, Kota Cirebon.
Suasana di dalam lapas sudah mulai berangsur aman.
Sejumlah narapidana sudah kembali ke blok masing-masing.
Petugas lapas pun sudah bisa kembali masuk lapas.
Situasi di dalam sudah berhasil dikendalikan.
Artinya semua warga binaan sudah beraktivitas seperti sedia kala.
Tidak ada pengumpulan massa, tidak ada tindakan anarkis, kemudian petugas lapas juga sudah bisa masuk ke dalam.
Artinya secara fisik sudah tidak ada keributan-keributan lagi.
Namun demikian potensi tetap ada.
Artinya kami dari Kepolisian Cirebon Kota tetap menyiagakan.
Sebelumnya, kerusuhan terjadi di Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Kota Cirebon, Jawa Barat, Rabu siang.
Pemicu bentrokan diduga akibat razia rutin yang sering.
Dilakukan petugas lapas terhadap barang-barang terlarang milik warga binaan.
Jadi terjadi keributan pada saat Kalapas melakukan razia.
Razia rutin, pemeriksaan rutin terhadap bahaya-bahaya yang membahayakan.
Tetapi karena mungkin sering dirazia, ada sedikit protes.
Tetapi tidak sampai keluar, kepolisian sudah melakukan langkah-langkah preventif.
Dan sekarang Kapolres sudah laporan tidak sampai ada gangguan yang berarti.
Jadi sudah kondusif, tidak sempat keluar.
Baru sampai di dalam teriak-teriak, tapi Kapolres sudah bisa masuk, sekarang sudah diamankan di sana.
Meski tidak ada korban dalam kericuhan ini, polisi masih menyelidiki kemungkinan adanya provokator dalam kerusuhan tersebut.